Geram dengan keberadaan beberapa gudang dan pengolahan limbah medis yang ada di Kabupaten Cirebon.
Puluhan warga memprotes keberadaan limbah medis.
Sementara banjir luapan Sungai Citarum kembali datang dan merendam ribuan rumah warga di tiga kecamatan.
Sama informasi lainnya, inilah Kilas Jawa Barat selengkapnya.
Dengan berjalan berkeliling desa, puluhan warga Desa Panguragan
Kecamatan Panguragan, Kabupaten Cirebon ini berunjuk rasa.
Mereka berkeliling untuk menolak keberadaan pengolahan dan gudang limbah medis yang ada di desa mereka.
Warga juga mengingatkan tentang bahaya limbah medis itu.
Warga juga meminta kepada aparat penegak hukum seperti TNI dan Polri.
Segera menindak kemungkinan adanya dugaan oknum yang terlibat dalam limbah medis ini.
Banjir yang menyambangi tiga kecamatan di Kabupaten Bandung.
Salah satunya terjadi di Kampung Muara, Kelurahan Andir Bale Endah.
Ketinggian air itu berkisar antara 30 cm hingga 1 meter lebih.
Banjir ini kembali merendam ribuan rumah warga sejak Jumat malam.
Padahal, pada awal Desember, tiga kecamatan ini sudah terbebas dari genangan air.
Warga yang akan melakukan aktivitas di luar rumah pun terpaksa harus menggunakan perahu.
Tas yang diletakkan di depan sebuah toko yang berada di kawasan Gandawijaya, Kota Cimahi.
Sempat menghebohkan warga Senin siang.
Warga khawatir jika
Tas tersebut berisi bom karena tas itu tergeletak cukup lama tanpa diketahui pemiliknya.
Petugas yang tiba ke lokasi langsung melakukan sterilisasi lokasi dengan memasang garis polisi.
Namun setelah diperiksa, tas tersebut ternyata batu bata dan kardus yang ditaburi bunga-bunga di atasnya.
Tim Liputan, Transmedia.